Ya, sebentar lagi Pak, buburnya akan diantar ke sini.
Ini sih Mas, ini silahkan buburnya. Iya.
Lagi ya. Makasih, Mas, ya. Iya.
Saya jadi keinget, Pak. Waktu dulu sebelum kita meeting, kalau ada meeting pagi, Bapak.
Juga sering ngajak saya untuk makan bubur dulu, Pak. Seperti kayak gini.
Romantis dan sayang untuk dilewatkan untuk kita nggak selfie-selfie gitu lah. Selfie? Ya, kita foto. Gak apa-apa dong, Mas. Kan kita jarang-jarang ketemu berduaan kayak gini. Kadang kan ada ibu, kadang
Yuk. One, two. Dor. Senyum dikit. One, two. Dor. Ya, coba yang lain. One, two. Pakai sarang yuk, sarang yuk, sarang yuk. Gitu loh, Mas. Sarang yuk, gini.
Ya, gini. Gini ya. One, two. Der. Der. Duh, Mas Randy nih. Kiki tuh senyumannya tuh.
Udah natural loh Mas Randy, tapi kenapa kalau kaku banget sih? Ini coba nih. Ada Pak Alki. Lihat enggak? Selamat pagi, Pak.
Oke. Udah fotonya? Udah kok, Mas. Masih mau lagi? Enggak, Mas. Udah itu tadi udah banyak kok.
Mau ngobrol sama Mas Randy ya, Mas Al? Silahkan. Oh, atau Mas Randy mau dibikinin minum sama
Kalau Mas Al kan udah pasti pengen minuman yang anget-anget gitu. Mas Randy pengen apa? Oh, kalau saya.
Ya udah, Kiki bikinin minum dulu ya, Mas Al, Mas Randy. Ya, nggak usah, nggak usah.
Nggak usah. Ya, Mas. Saya sama Randy udah mau berangkat.
Langsung pergi ya, Mas.
Rosa? Randy, mau ke mana? Pagi-pagi masih pagi, masih jam berapa?

Mau ke mama.
Oke, you can go, tapi.
Melakukan hal hal yang terlalu berat.
Mama gak kepengen nanti kamu.
Pas lagi pergi jalan.
Saya tahu kondisi badan saya kok.
Kalau memang sudah nggak mampu, saya akan.
Oke, I trust you.
You can go. Ayo. Saya duluan.
Saya titip ya.
baik pamit ya
Thank you. Kamu tolong anterin makanan ke Andin.
Suruh dia makan, kasih teh hangat.
Takut dia kegeeran. Jaga rahasia.
Bu, ngapain dia tadi?
Ibu mengkhawatirkan kondisi Mas Al ya, Bu?
Ya gimana ya, saya takut nanti dia tiba-tiba.
Kalau nanya macem-macem terus dapet informasi.
Ntar kepalanya sakit lagi.
Kamu tahu kalau kepalanya lagi sakit gitu.
Saya aja ngeri ngeliatnya.
Terus dia, saya nggak sampai hati.
Tapi barusan itu Mas Al tuh ngebisikin Kiki tau, Bu.
Buat jangan lupa ngasih.
Buat Mbak Andin sama Teh.
So, itu dia bisik-bisik tadi.
Ibu jangan khawatir terlaluan gitu loh ya.
Gimana, Pak, kalau saya antar Bapak?
Untuk mengawal Bapak selama di luar rumah.
Saya berdua aja sama Randy.
Baik, Pak, kalau begitu saya kawal Rena ke sekolah.
Terima kasih ya.
Tempatnya Ricky.
Oh ya, kita ketemu dalam rangka apa ya?
Ya sebenarnya tadi.
Saya ada janji sama beberapa klien harus ketemu.
Karena mau ngomongin soal pekerjaan.
Kamu tahu kan perusahaan lagi.
Jelek, makanya kemarin saya sempat minta bantuan dari Sal.
Muncul juga jadi.
Ya begitulah.
Kita pesan aja dulu ya.
Aku beneran mau tahu soal malam itu dari ceritanya Nino.
Karena waktu itu aku mabok berat.
Jadi aku gak ingat kejadian apa-apa.
Mau pesan apa?
Baik Pak, silahkan ditunggu pesanannya.
Nanti papa bawain makanan ya buat kamu ya.
Biar kamu cepat sembuh.
Biar segar lagi ya, Nak ya.
Iya, Papa juga kangen sama kamu.
Yaudah, Papa sama Mama ke sana deh.
Ya, jenguk kamu ya.
Apa Andin masih sakit, Pak?
Udah deh, nanti aku bikinin sup ayam jahe ya untuk Andin.
Biar dia selera makan dan cepat sembuh.
Jadi mama mau bawain Mbak Andin sup ayam jahe.
Perasaan aku kalau sakit juga nggak pernah tuh dibikinin mama itu.
Anak mama yang ini kan nggak pernah sakit ya, mah.
Wonder Woman soalnya.
Ma, Elsa kenapa sih?
Ya, biasalah, Pak, mulai lagi.
Apa Bapak yakin?
Ingin ke penjara untuk bertemu sama Ricky, Pak.

Sebentar, Pak, saya.
Ya, sebentar lagi Pak, buburnya akan diantar ke sini.
Ini sih Mas, ini silakan buburnya. Iya. Lagi ya.
Saya jadi keinget, Pak. Waktu dulu sebelum kita meeting, kalau ada meeting.
Pagi, Bapak juga sering mengajak saya untuk makan bubur dulu, Pak. Seperti kayak gini.
Oh ya? Iya. Dan itu lumayan sering.
Oh ya Ren.
Saya pengen tahu ceritanya bagaimana Ricky melecehkan Andin.
Tolong ceritakan ke saya.
Bapak yakin, Pak, mau mendengar soal
Ya, jadi Jadi gimana? Ya, jadi sekarang aku harus cari uang buat bayar penalti dari
Semua job yang udah cancel. Ditambah aku juga dikeluarin dari manajemen.
Iya, Pak. Menyedihkan banget ya. Masalah datangnya bertubi-tubi.
Ditambah sekarang hubungan aku sama Sal udah berakhir.